Kepada orang-orang yang tidak mengenalnya.
Kamarnya ini memiliki kamar kurang lebih 15 dengan tinggi 3 meter, lebar 3 meter, dan panjangnya 15 meter.
Kami berharap lagu pujian tadi dapat menjadi penghiburan, kekuatan, dan berkat khusus bagi Anda dan keluarga.
Apakah Gerindra melihat bahwa peringatan ini mengacu ke partai-partai
Yang menarik Bapak tadi katakan selama 3 bulan ini sampai 3 bulan ke depan pasokan aman.
Mengusung tema untuk.
Demikianlah rangkaian program acara dari kami.
Lantas, seberapa perlukah Indonesia dengan kehadiran kereta cepat Jakarta-Bandung?
Ya venue menembak tuh ya.
Oke, kalau kemudian menyambung perlindungan yang optimal bagi masyarakat dan juga ketersediaan vaksin.
Untuk membuat gula semut dari nira tebu terdengar mudah loh.
Yang berkaitan dengan alutsista itu ada yang bisa terbuka.
Bagaimana juga isu ini disorot oleh media. Kita masih berbincang dengan Mas Revo dan Mas Elvan.
Seluruh penumpang yang berjumlah 379, termasuk 12 warga Australia,